Yang lain.
Nggak ada, cuma sama telur dadar.
Maksud Babab, kenapa nggak ada temennya?
Ada sayur atau tempe, tahu, minimal ada sambal.
Kan tadi udah dibilangin, Antonya rewel.
Sekarang jangan gantian bapak yang rewel deh.
Sekarang Akang mau fokus dulu sama sayur santan jantung pisang.
Soal acara ulang tahunnya mau dirundingin dulu sama emak gak?
Emak nggak usah tahu rencananya.
Sebelum kamu sama teman-teman kamu datang.
Terminal itu tempat kami cari makan.
Kamu sama teman teman kamu harus pergi dari sana.
Karena kami mau balik lagi.
Kalau kamu masih di sana, nanti kita ketemu lagi dalam situasi seperti ini.
Depannya di poni, belakangnya saya buat ngebob.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Suaranya kedenger sampai satu blok rumah sakit.
Dia juga gak mau diem.
Dari tidur ke duduk, terus berdiri.
Terus tidur lagi sambil megang perutnya.
Infeksi paru-paru sama pembengkakan jantungnya.
Kerasa sakitnya di perut.
Tadi udah dicek sama dokter.
Bukan karena paru-paru atau jantungnya.
Tapi mungkin ada kebocoran di lambung atau ususnya.
Dari paru-paru, jantung, terus kenapa bisa lari ke sana?
Ini lagi mau di ronsen.
Oke. Kelapa, kelapa, kelapa.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Acai dicegat Tony sama temen temennya.
Aceh diancam.
Disuruh keluar dari terminal.
Karena katanya mereka mau balik lagi.
Balik lagi sama bos bubun yang mau keluar.
Kalau Bos Bubun nyuruh saya pergi, saya pergi.
Tapi utang ke Sylvia harus dia beresin.
Terus bayarnya gimana?
Dia kan bukan anak buah Akang lagi.
Dia sudah Akang anggap keluarga.
Seperti Akang dulu.
Dianggap keluarga sama Kang Bahar.
Tapi kan pasti biayanya nggak murah.
Dirawatnya aja udah seminggu lebih.
Terus masuk ruang HCU.
Akang nggak sendirian.
Sama yang lain.
Memangnya mereka punya uang?
ibu kok baru dateng
Buka baru.
Dateng. Tadi Anto.
Rewel. Bapak.
Udah lapar dari tadi.
Tuh, tadi Anto yang rewel.
Sekarang Babab nih yang rewel.
Kelihatannya ada yang lain.
Maksud Babab, kenapa nggak ada temennya?
Minimal ada sambal gitu.
Kan tadi udah dibilangin.
Sekarang jangan gantian bapak yang.
Kenapa baru diangkat?
Dari tadi aku teleponin terus terusan.
Kamu diemin aja.
Sebetulnya aku memang gak mau ngangkat.
Kamu nelponin terus.
Ketemu, nggak ditelepon.
Kalau aku bener-bener nyesel.
Benar-benar mau minta maaf.
Ojak mau ke sini.
Loba denok.
Sama si Pur.
Gak ada apa-apa.
Babab makan dulu ya.
Bener lambungnya bocor.
Atau ususnya yang bocor.
Nunggu hasil ronsen.
Kira-kira Pipit bakal selamat.
Saya jarang ibadah.
Sholat nggak tentu.
Bolong-bolong.
Saya doa.
gak ada yang bisa dihukum
gak ada yang bisa dihukum

sholat gak tentu
Hah?
Enggak.
diterima gak jang
Kalau mau doa mah doa aja.
Siapa tahu diterima.
Tanya situasi sama kondisi di sana.
Kang Pipit udah memungkinkan buat ditengok atau belum?
Gak bawa charger.
Kamu aja yang telepon.
Gak ada pulsa.
Kamu aja yang nelpon. Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda. Sibuk? Masih di ronsen. Belum beres.
Kalau udah selesai, udah ada hasilnya.
Kabar ke Akang.
Coba hubungi Kang Murad.
Ini rumah sakit.
Ini rumah sakit.
Kamu di Jakarta apa di Bandung?
Di Bandung baru sampai.
Pipit dirawat di rumah sakit.
Lagi di ronsen.
Kata Kang Murad.